Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok marah saat rapat penanganan pasca banjir berlangsung di Balai Kota Jumat pagi.
Kemarahan Ahok terkait penanganan banjir di Jakarta.
Kita prinsip baik bahasa kampung saya. Yang bodoh nurut, yang pintar ngajar.
Jadi orang jangan bodoh kagak mau nurut, pintar gak mau ngajar.
Jadi nggak usah pandang saya gubernur hari ini.
Kalau saya bodoh, ajarin saya.
Capek udah puluhan tahun.
Tahun Jakarta.
Itulah salah satu ungkapan kekesalan Ahok saat rapat penanganan pasca banjir digelar Jumat pagi.
Menurut Ahok, meluapnya Kali Cipinang dan jebolnya Tanggul Jati Asih
Karena adanya keterlambatan pembukaan pintu air Manggarai dan pengaktifan pompa air.
Yang akhirnya menyebabkan sejumlah wilayah di Jakarta Timur terendam banjir hingga 60 cm.
Tidak hanya itu, terendamnya kawasan Pademangan juga membuat Ahok murka.
Pasalnya, Wali Kota Jakarta Utara beralasan pompa air dimatikan karena air laut sudah masuk di wilayah Jakarta Utara.
Bagaimana bisa teori Pak Wali Kota mengatakan air laut masuk ke dalam?
Tanya sama Pak Dario, mau jadi jembatan kan?
Air laut pernah masuk jembatan ini nggak? Oh, nggak pernah, masih.
Jauh, Pak. Nah, kalau masih jauh pertanyaan saya.
Kenapa pompa Ancol tidak jalan? Logika.

Mati-matian ini. Logika saya harus jalan mati-matian, bukan dimati.
Cocok nggak jadi bukan badan penanggulangan bencana itu.
Lebih cocok itu enggak?
Badan Penginformasi Bencana lebih cocok.
Ahok juga mengkritik kinerja Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Karena dinilai tidak terlihat bekerja saat banjir menghampiri Jakarta.
Ahok juga mempermasalahkan BPBD yang hanya memberikan informasi titik banjir.
Tanpa memberikan informasi titik banjir yang sudah surut.
Dalam rapat yang dihadiri Suku Dinas Tata Air Jakarta Timur,
Wali Kota Jakarta Utara dan BPBD ini.
Ahok meminta setiap unsur pimpinan wilayah mengontrol dengan tepat.
Waktu pembukaan dan penutupan pintu air.
Memaksimalkan fungsi pompa air.
Dan memperbaiki desain jembatan untuk mengatasi banjir Jakarta.
Gita Miningrum, Jakarta.